Hari terakhir perayaan HUT ke-18 Transmedia di Trans Studio Mall Cibubur dan Bali berlangsung meriah.
Acara dibuka dengan penampilan Rosa berkolaborasi dengan band Ungu yang tampil di Trans Studio Bali.
Sejumlah artis ibu kota lain juga memeriahkan acara di Trans Studio Bali.
Di antaranya Marion Jola, Via Vallen, dan Zaskia Gotik.
Puncak perayaan yang bertajuk Miracle 18 ini semakin meriah dengan penampilan penyanyi wanita Raisa.
Ia membawakan lagu Could It Be Love, kali kedua You, dan juga berduet dengan Bunga Citra Lestari.
Penampilan boyband asal Korea EXO menjadi penampilan paling ditunggu oleh penonton.
Yang memang didominasi oleh EXO-L, sebutan bagi fans EXO.
Total 4 buah lagu dibawakan oleh Chanyeol dan kawan-kawannya.
Penampilan EXO dibuka dengan lagu andalan mereka, Love Shot.
Dilanjutkan dengan lagu Oh La La La.
Para anggota EXO juga menunjukkan kemampuan vokal mereka dengan membawakan lagu Smile on My Face.
Dan tidak ketinggalan, EXO membawakan lagu terbaru mereka yang berjudul Obsession.
Yang juga sekaligus menjadi lagu penutup penampilan mereka.
Keenam anggota EXO yang hadir pun juga menyapa penonton dengan menggunakan bahasa Indonesia.
Nama saya Su. Selamat malam. Selamat malam Indonesia.
Kemeriahan puncak perayaan pun dilanjutkan dengan penampilan-penampilan musisi papan atas tanah air.
Marcel, dan Kahitna.
Ada di relungku. Ada hati yang termanis dan penuh cinta.
Acara ditutup dengan tos yang dilakukan oleh seluruh karyawan Transmedia, dipimpin langsung oleh pendiri Transmedia, Chairul Tanjung.